Nih, gua bawain bungkusnya.
Nih bang, gue bawain supaya tuntutan abang lebih kuat lagi.
Ini mah obat kuat pria, khusus pria-pria yang lemah syahwat ini.
Saya juga minum.
Ada apaan lagi tuh?
Waduh, tuh aki-aki berapa rit narik tuh?
Hebat banget ya. Kuat.
Lah, dibalik lagi. Bang.
Ya ampun, sampai begitu.
Aduh, hancur deh nih. Eh, Mot, lo apain nih abang lo? Lah, lah, lah, lah, lah. Ah, ini.
Dia udah ngasih racun ke gua, Mi.
Buruan deh kita tangkap dia yuk.
Balu mau jadi Spiderman kali.
Eh, encingnya si Sulam siapa?
Ada Mi, namanya Nelan.
Adik babenya si Sulam.
Abah jadi moncor-moncor gini gara-gara minum jamu dari dia.
Yaudah Mi, kita ke sana. Kalau perlu kita laporin polisi.
Biar si Sulam sekalian ditangkap dah.
Aduh, ini Rum bingung deh.
Abah kan beli obatnya di encingnya Haji Sulam.
Terus kenapa Abah mau datengin Haji Sulam?
Kan dia melindungi orang penjual jamu palsu.
Kita bikin dia malu dulu.
Lada hitamnya kebanyakan.
Ah, diem lo, ikut campur mulu lo. Ah.
Kok dikasih lada hitam?
Emang jamu apaan, Mbah?
Loh, jadi emangnya Abah itu keracunan obat apa, Bah?
Mah kagak keracunan.
Diam lu, Mut. Ikut campur mulu.
Tuh, apa
Nah, bebeknya mules tuh.
Eh, diam lo. Tawain aja lo abang lagi sakit.
Gimana kagak hancur tuh perut.
Adanya berantem sama bebek.
Siap-siap aja itu perut diamputasi.
Eh, lu ngomong asal jeplak aja lo.
Gak apa-apa, Pok.
Aduh udah deh, Mi, Cing.
Gak usah berantem kenapa sih?
Kasian tuh Abah.
Lagian cing juga malah ngeledekin Abah.
Pok, udah mau beranak tuh udah butuhan dua.
Cepetan nih, aduh.
dupet tapi ya pok
dupet tapi ya pok
Udah.
Nggak nyatu lagi.
Taruh di dalam nih, biarin aja.
Sekarang juga kita nabrak si Sulam nih.
Abang gak kuat lagi nih.
Begini terus nih, gua demen.
gak demen gua begini
Ya udah, sekarang begini aja ya. Kita jangan
Ngelabrak dulu. Tar aja, Bah.
Jangan sekarang. Sekarang.
Warungnya si Sulam tuh kan lagi sepi.
Kagak banyak orang, kagak banyak yang.
Ya tunggu sampai warungnya.
Si Sulam lame. Nah.
Nabrak, nah, pasti gempar.
Nah, nih yang menjadi.
Bakalan berita nasional.
Bener juga ya, Mi. Terus apa tuh?
Kan sekarang lagi mules perutnya.
Abah lu kayak Flintstone.
Eh, ketawa lo.
Orang abang lu lagi sakit juga.
Keliwatan bener lu, kagak punya perasaan.
Kayaknya buburnya enak sekali.

Dagangan buburnya habis duit teh.
Bisa aja nih. Periksa tuh, Ji. Sulam! Sulam! Ini Haji kayaknya.

Biar sulam yang.
Sulam udah kebal ngadepinnya. Sulam! Sulam! Keluar lo cepetan. Sulam! Sulam! Keluar lo! Sulam, mana anjing lo? Sini lah, suruh jumpa gua.
Pak Haji ada keperluan apa? Nyariin cing saya Nelan.
Panggil aja incing lu, panggil. Gua perlu sama dia.
Gue mau tuntut dia ke polisi.
Mana cing lu suruh keluar.
Nggak ada, Pak Haji.
Anjing saya dari pagi udah keluar.
Jangan coba-coba umpetin dia ya.
Pak Haji mau nanya saya apa mau interogasi nih?
Kalau mau nanya saya, tadi kan saya udah jelasin.
Kencing saya dari pagi udah keluar.
Kalau mau interogasi, ayo deh silakan.
Wah, bah, dia nantangin tuh.
Gebet aja langsung.
Ah, nggak usah pikir-pikirin.
Gua mau tuntut lu ya.
Yang udah menampung penipu di rumah lo.
Dia udah jual obat palsu.
Gua sampe tau lo.
Buang-buang air nih, tau lo?
Pokoknya gue menuntut dia.
Termasuk lu yang melindungi dia.
Maaf, Pak, ntar dulu.
Atas dasar apa Bapak sembarangan
Menunggu Pak Sulam tertinju.
Karena dia minum jamu.
Sampai dia buang-buang air.
Ngesot masuk ke kamar mandi.
Kok bisa jalan sampai sini?
Iya, itu kejadiannya tadi malam.
Punya sampel bungkus jamunya?
Punya, tapi lupa bawa.
Nih, gua bawain bungkusnya.
Supaya tuntutan abang lebih kuat lagi.
Ini mah obat kuat pria.
Khusus pria-pria yang lemah syahwat ini.
Biar kagak letoy, Bang ya.
Nah, ini jamu yang bikin harmonis keluarga.
Malam juga saya minum.
Gak kenapa-napa tuh.
Nggak pakai mencret-mencret segala.
Pasti bela dia dong lu.
Emang campurannya apa lam lo?
Begitu aja juga.
Udah jempol dua.
Ladanya satu botol.
Gimana nggak rusak tuh perut kayak molen.
Kirain lu belain gua.
Eh, malah jatuhin gua.
Kalau dari hasil otopsi.
Di perut Bapak ternyata ada bahan lain selain jamu ini.
Itu berarti Bapak yang salah.
Kenapa gue disalahin?
Gua kan korban.
Itu akibat kecerobohan Pak Haji.
Kalau Pak Haji mau nuntut balik tukang jamu itu.
Justru Pak Haji akan dituntut balik.
Dengan pasal pencemaran nama baik.
Tuntut aja, Bang.
Ntar ayah jadi saksi.
Dia durhaka lo.
Dasar mak pendos lo.
Jahanam lu ya.
Awas lu ntar di rumah.
Ntar lo kalau pulang gue bejek-bejek.
Aduh, bener-bener ya.
Lu mata lu gak dipake sih.
Habis tuh sih, si Mahmud tuh.
Gue heran terus terang.
haji haji lagi yang berani
Ada aja lagi yang bela.
Bingung gue jadi. Nah, itu Mi.
Yang komentar belain si Sulam tadi siapa sih?
Tuh, adek lo tuh.
Pengangguran banyak acara.
Gua gede banget tuh.
Kalau tuh benalu gak cepet cepet diusir dari sini.
Susah bakalan kita hidup kita.
Satu-satunya jalan, Mi.
Lo beresin deh tuh.
Gue udah kagak mau tahu deh.
Udah empet nih.
Rumah ini kita bagi dua.
Separohnya kita kasih sama si Mahmud.
Enak aja lu bagi dia.
Sepeser pun juga gua kagak redo.
Itu kan hak warisnya si Mahmud juga, Mi.
Separuh rumah ini juga kurang, Mi.
Tanah babe kan banyak udah gue jual.
Buat belikan rumah di Cairo.
Satu lagi yang jelas di depan mata nih, Mi.
Buat toko emas yang ada di badan lu tuh.
Kalau emas yang ada di badan gue.
Nggak ada yang boleh ngotak atik.
Gua kagak redo.
Kita kan orang Islam.
Kita tuh harus berpedoman sama syariah.
Nah, salah satu kewajibannya?
Membagi warisan sesuai dengan petunjuknya.
Karena Abah, Umi.
Membagi warisan itu sebagian dari hudud.
Nah, hudud itu ketentuan yang bila dilanggar atau nggak ditepatin.
Itu akan melahirkan dosa yang besar.
Bahkan bisa disiksa di neraka jahanam.
Mulai deh nih si Rum ceramah.
Neraka jahanam lagi, neraka jahanam lagi.
Bagaimanapun, kita itu kan harus membagi warisan.
Sesuai dengan yang sudah ditentukan oleh Allah.
Nah kalau enggak, nanti kita bakalan disiksa.
Lu jangan suka nakut-nakutin orang tua di rumah.
Nakut nakutin orang tua mulu.
Kalau ngomong masa soal harta warisan sampai ke neraka.
Mi, Rum tuh bukan nakutin.
Rum juga bukan nasehatin Abah sama Umi.
Cuma itu emang bener kok.
Abah sama Umi buka aja Al-Quran dan tafsirnya.
Di situ dijelaskan tentang hak waris.
Masa jamu gue udah top markotop begitu.
Pakai ditambahin macam-macam segala.
Ya jelas aja lah.
Makan lada kebanyakan orang mencret-mencret.
Nah lo lah, mencret-mencret kagak minum jamu gue?
Kayak kembali ke masa muda.
Siapa tahu bisa jadi jalan buat keinginan lo punya momongan.
Omongan mah serahin aja sama yang atas.
Lagian juga kalau umur segini.
Nabi Ibrahim itu waktu diberi momongan sama Allah.
Itu umurnya berapa coba?
Nah, istrinya Siti Hajar.
Udah tua juga.
Tapi Allah mau.
Tapi kan itu semua terserah Allah aja.
Kita cuma bisa berusaha.